Sebuah granat ditemukan di sungai dekat saluran gas dan rumah sakit di Surabaya, Jawa Timur, Jumat siang.
Granat yang diduga jenis nanas ini berhasil diamankan tim penjinak bom Polda Jawa Timur.
Kejadian ini sempat mengundang perhatian warga.
Warga sekitar Jalan Petojo, Surabaya, Jawa Timur, Jumat siang dikejutkan dengan penemuan granat di sebuah sungai dekat saluran gas, rumah sakit, dan rumah pompa air.
Granat yang diduga jenis nanas tersebut tidak sengaja ditemukan oleh tukang kunci saat petugas kebersihan pemerintah kota membersihkan sungai dengan cara menutup saluran sungai.
Curiga melihat bentuknya mirip granat, ia pun melapor ke Polsek Tambaksari, Surabaya.
Sementara itu, tim penjinak bom Polda Jawa Timur yang datang ke lokasi langsung melakukan pencarian.
Tim penjinak bom sempat mengalami kesulitan mencari granat yang terendam air.
Setelah berhasil ditemukan, granat langsung dibawa ke tabung khusus yang ada di
Mobil Gegana Polda Jawa Timur.
Saat ini granat sudah diamankan oleh tim Jibom.
Selanjutnya, barang bukti ini akan diperiksa di laboratorium forensik guna pemeriksaan lebih lanjut.